Ya, tadi memang seperti yang dikatakan oleh juru bicara KPK Febri Diansyah,
Ketua DPR Setya Novanto ini sudah dua kali mangkir dari panggilan Komisi Pemberantasan Korupsi.
Bahkan ada sebagian besar masyarakat yang mengatakan ini Setya Novanto jilid 2 dramanya.
Kita lihat nanti ya, Setia ini berdalih tidak dapat menghadiri panggilan KPK.
Karena statusnya sebagai anggota dewan harus mendapatkan izin dari Presiden Joko Widodo untuk bisa diperiksa KPK.
Ketua DPR Setya Novanto kembali mangkir saat dipanggil KPK kedua kalinya.
Untuk diperiksa sebagai saksi atas tersangka Anang Sugiana dalam kasus korupsi KTP elektronik.
Saat panggilan pertama, Setia mangkir, beralasan menjalankan tugas kedinasan.
Kini, Setia kembali mangkir dengan mengirimkan surat dari DPR.
Ia berdalih KPK tidak bisa memeriksa tanpa izin dari Presiden Joko Widodo.
Dalam surat yang dikirim Setjen DPR, Setya berdalih keputusan MK soal UU MD3 pasal 245 ayat 1.
Menyatakan pemanggilan dan permintaan keterangan dari anggota dewan harus mendapat izin tertulis dari Presiden.
Sekretaris Jenderal DPR mengakui telah menandatangani surat penolakan hadir Setya atas rekomendasi Badan Keahlian DPR.
Menurutnya, permintaan penolakan untuk hadir sebagai saksi di KPK baru terjadi pertama kali.
Ada surat KPK dan Pak Ketua tidak bisa hadir.
Karena apa? Saya bilang karena ada putusan MK yang menyatakan demikian.
Selesai kita buat suratnya, saya kirimin, sudah nggak ada masalah. Udah itu aja. Itu putusan.
Sementara pakar hukum tata negara menegaskan KPK tidak perlu menunggu izin presiden untuk memeriksa Setya Novanto.
Pasalnya, korupsi merupakan tindak pidana khusus yang tidak diatur oleh putusan MK.
Tindakan Setia berlindung di balik institusi kedewanan.
Sikapnya sengaja menghindari kewajiban sebagai warga negara.
Sebagai ketua DPR, Setia semestinya memberikan contoh mematuhi hukum.
Apa yang dilakukan oleh Kesekjenan DPR menurut saya keliru.
Yang namanya perizinan itu baik sebelum maupun sesudah putusan MK.
Itu tidak dibutuhkan untuk tindak pidana khusus.
Dan kita tahu bahwa yang namanya korupsi tindak pidana khusus.
Yang kedua, menurut saya, kan ini kan pemeriksaan.
Seharusnya kan sebagai warga negara, Ketua DPR memberikan contoh yang baik.
Memberikan ada yang namanya moral obligation ya.
Kalaupun ini misalnya dianggap bahwa ada izin dan kita tahu bahwa izin itu tidak perlu ya.
Maka kewajiban moralitas bagi pejabat publik adalah datang ke KPK untuk memberikan keterangan.
Selama ini anggota dewan yang dipanggil KPK bersedia memenuhi panggilan.
Kini hanya Setia Novanto yang bersikukuh menolak hadir diperiksa.
Sebelum KPK mengantongi izin tertulis dari Presiden. Rifana Pratiwi,